Kita beralih ke informasi lainnya.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Meninjau lokasi proyek pembangunan.
Mer atau Lingkar Timur Tengah.
Di kawasan Gunung Anyar, Surabaya.
Dalam peninjauan ini, Risma mengajak
Untuk melakukan supervisi transparansi.
Wali Kota Surabaya Tri Risma.
Hari ini meninjau langsung pembangunan.
Proyek MER atau Lingkar Timur.
Yang berada di ruas sisi Kecamatan.
Dalam peninjauan ini, Risma mengajak.
Koordinator Supervisi dan Pencegahan.
Dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dengan tujuan untuk melakukan supervisi.
Proses transparasi pembangunan.
Proyek senilai 83 miliar.
Untuk bagian jalur Gunung Anyar.
Menghubungkan tol Bandara Juanda.
Proyek jalur Surabaya Timur ini.
Akan selesai tahun ini.
Menurut Risma, seluruh masalah.
pembebasan lahan perusahaan
Warga dipastikan telah selesai.
Pembangunan kini hanya mengevaluasi.
Satu konstruksi jembatan penghubung.
Yang nilainya cukup tinggi.
Sementara KPK mengaku turut serta.
Dalam pembangunan dengan peran.
Sebagai supervisi, transparansi.
Pembangunan serta pendapatan daerah ke depan.
Surabaya digunakan sebagai daerah.
Percontohan di bidang optimalisasi.
Pendapatan dan efisiensi.
Kalau seperti kami lihat di Surabaya ya Bu,
Ada optimalisasi pendapatan.
Karena itu tujuannya adalah.
Untuk meningkatkan pendapatan daerah.
Dan juga pada gilirannya.
Akan meningkatkan kesadaran masyarakat.
Dan tentu saja.
Kesejahteraan pegawai di Pemda setempat.
Dengan nilai Rp83 miliar.
Pembangunan ruas Gunung Anyar sendiri.
Sudah terserap sebesar Rp63 miliar.
Jalur ini ke depan menjadi
Kunci penting pembangunan.
Surabaya Timur dan Sidoarjo.
Dan akses bagi warga dua kota tersebut.
Wahyu Pratama, Surabaya.